Jalur selatan Jawa Barat belum sepenuhnya siap untuk menghadapi mudik Lebaran 2016.
Ya, selain minim rambu lalu lintas, banyak lampu penerang jalan mati.
Sehingga rawan untuk menyebabkan kecelakaan.
Jalur selatan Jawa Barat, mulai dari Limbangan, Garut hingga Gentong, Tasikmalaya.
Masih belum siap menghadapi musim mudik Lebaran tahun ini.
Persoalannya mirip dengan tahun lalu.
Karena jalan minim rambu lalu lintas dan banyak lampu penerang jalan yang mati atau tidak berfungsi.
Contohnya di Tanjakan Banen Garut yang terkenal rawan kecelakaan.
Di daerah ini tidak ada rambu lalu lintas yang memberi informasi bahwa jalur ini menikung dan menanjak.
Kepada instansi yang ada baik di tingkat provinsi maupun pusat.
Tolong dibantu untuk penerangan dan rambu-rambu.
Supaya kendaraan yang berjalan di Jalan Nasional 3 ini.
Terhindar dari kecelakaan fatal.
Sementara polisi Resor Garut mengaku sudah menyiapkan rambu lalu lintas dan penerangan jalan.
Hingga ke perbatasan Tasikmalaya.
Ratusan personel juga siaga sepanjang musim arus mudik.
Supaya pengendara tidak salah memilih jalan.
Sementara ini Polres Karo sudah menyiapkan.

Rambu-rambu lalu lintas dan alat-alat penerangan.
Sampai perbatasan dengan Gentong antara Tasik dengan Garut.
Agar para pemudik untuk balik ke kampung halaman yang masing-masing.
Dengan selamat ke tujuan.
Polisi tidak mudah menyiapkan pasukan untuk pengamanan mudik Lebaran.
Di sepanjang jalur selatan sampai ke perbatasan Tasikmalaya.
Sepanjang Tanjakan Gentong Tasikmalaya.
Tidak hanya minim rambu jalan.
Nyaris seluruh lampu jalan mati.
Bahkan beberapa di antara lampu jalan hilang.
Jalur selatan Jawa Barat melalui Garut hingga Tasikmalaya.
Dikenal berliku dan memiliki tanjakan cukup curam.
Kurang dari 2 bulan menjelang masa mudik,
Selayaknya rambu serta lampu penerangan sudah dilengkapi.
Deden Rahadian, Garut.